Ada yang berbeda di Kecamatan Taman Sari, Jakarta Barat dibandingkan malam-malam sebelumnya.
Ratusan warga antre untuk disuntik vaksin COVID-19 dosis pertama.
Di selasar kantor Komando Rayon Militer Taman Sari pada Sabtu malam.
Masyarakat menyambut program vaksinasi malam hari ini dengan antusias.
Mereka mengaku hal ini mempermudah vaksinasi.
Karena pada hari lain harus bekerja dan beraktivitas pada pagi hingga sore hari.
Kalau siang kan kerja, jadi sempatnya malam untuk divaksin.
Terus biar bisa pulang juga ke kampung.
Tadi sih cari-cari info yang on the spot ke puskesmas terdekat sini.
Kan kebetulan saya domisili di sini.
Terus diarahkan ke sini.
Siang udah buka sebenarnya, tapi untuk yang kedua.
Karena siang juga mungkin saya juga sibuk sih. Gitu.
Vaksinasi malam hari diinisiasi pihak Kecamatan Taman Sari.
Dan didukung penuh oleh TNI, Polri, serta puskesmas setempat.
Dengan adanya vaksinasi malam hari,
Dalam kegiatan ini, 500 dosis vaksin Pfizer disiapkan.
Untuk menarik minat warga.
Penyelenggara menyiapkan berbagai hadiah untuk dibawa pulang.
Termasuk door prize berupa sepeda motor.
Vaksin malam hari ini yang melatar belakangi adalah.
Ini adalah bagian daripada menjawab kebutuhan masyarakat.
Di mana masyarakat Kecamatan Taman Sari ini tidak semua juga bisa vaksin pada siang hari.
Sehingga kami bersama 3 pilar, 4 pilar dengan puskesmas itu mencoba memberikan solusi.
Bahwa ini memang.
Kita perlu lakukan vaksin pada malam hari.
Vaksinasi malam hari di Kecamatan Taman Sari direncanakan dilakukan setiap Sabtu malam.
Di 8 kelurahan yang ada.
Sebelumnya, program ini dilakukan di tiga kelurahan.
Yaitu Kelurahan Krukut, Tangki, dan Taman Sari.